Apa yang gue khawatirin beneran terjadi?
Gue malah ketemu sama pangeran.
Padahal di saat ini.
Rasanya berat banget.
Kalau gue harus lihat muka dia yang sedih.
Gue hancur banget ngeliat lo sesedih ini, Put.
Rasanya pingin banget gue peluk.
Dan gue lindungin lo dari apa pun.
Tapi sekarang gue udah gak bisa.
Makasih ya udah nganterin Putri.
Ayo Put masuk.
ayu put masuk
Apa?
Gue harap lo inget ini terus ya.
Walaupun ini berat.
Selamanya cinta gue buat lo.
Akan tersimpan di dalam lubuk hati gue yang terdalam.
Selamanya cinta gue buat lo.
Akan tersimpan di dalam lubuk hati gue yang terdalam.
Gue bener-bener gak nyangka ya.
Ternyata Putri segitu besarnya berkorban demi nyokapnya.
Padahal gue kira setelah kejadian di bandara,
Putri sama pangeran gak bakalan pernah kepisah lagi.
Gue pikir juga begitu, Cit.
Setelah kejadian itu.
Gue berusaha buat move on dari Putri.
Walaupun itu susah banget.

Tapi Riz,
Berarti sekarang lo gak perlu lagi dong buat move on.
Lo bisa berusaha lagi buat Putri.
Ya siapa tahu aja.
Sekarang Putri mau buka hatinya buat lo.
Dalam hati kecil gue sebenarnya.
Tapi gue gak mau banyak berharap.
Karena gue tahu.
Lo masih cinta sama pangeran.
Gue gak mau dianggap manfaatin kesedihan lo.
Gue temuin Putri apa enggak ya?
Gue bener-bener masih penasaran sama alasan dia.
Dia kenapa sih nyuruh gue kayak gini?
yaudah gak jadi deh
Ya udah.